Ibu gue cewek asongan.
Siapa yang dipanggil cewek asongan?
Kita nggak tahu cinta itu kapan datangnya.
Dan itu juga yang terjadi sama gue dan pangeran.
Gue juga gak nyangka kalau akhirnya kayak gini.
Padahal lo tau sendiri kan.
Benci banget sama dia.
Tapi yang gue sama pangeran jalanin juga gak mudah.
Belum lagi hubungan.
Gue bener-bener gak bisa bayangin.
Kalau sampai Mel tahu.
Selama ini bokapnya mencintai seorang perempuan.
Yaitu ibu gue.
Asongan.
yang riuspuh banyak
Cewek asongan itu salah satu teman kita di kampus, Tante.
nama seorang anaknya president
cukup gitu lah
Lagi-lagi.
Gue di depan ibu. Thanks ya.
Dan dia dipanggil cewek asongan, padahal orang tuanya pasti udah kasih nama yang bagus buat anaknya.
Yang ada malah dijulukin cewek asongan.
Baru denger kayak gitu aja, ibu udah sedih.
Apalagi kalau ibu tahu orang yang disebut cewek asongan itu anaknya sendiri.
Dan yang kasih sebutan itu anak dari Om Raymond.
Ibu pasti bakalan sakit hati banget.
Masalah yang dihadapi Putri sekarang bener-bener complicated banget.
Andai lo lebih memilih gue daripada pangeran, pasti masalah hidup lo gak akan serumit ini.
Tapi walaupun lo gak milih gue, sampai kapan pun gue tetap akan selalu ada buat lo.
Gue akan selalu siap kapan pun lo butuh gue.
Siapa pun yang akan bersama lo nanti, pasti akan jadi perempuan paling bahagia di dunia, Ki.
Karena lo itu orangnya tulus dan penyayang.
Maaf ya kalau gue lebih milih pangeran.

Ada apa sih, Om?
Dan Om belum jawab pertanyaan saya.
Om ngapain depan kamarnya Putri?
Saya lagi general check up di sini.
Kalau Om Raymond ke sini bukan karena Putri.
Terus tadi kenapa Om Raymond masuk ke kamarnya Putri?
Untung aku berhasil narik pangeran ke sini.
Sebelum Bu Nawang lihat dia.
Kebetulan kamu ada di sini.
Saya mau buat perhitungan sama kamu.
Tentang keberangkatan Mel ke New York sama kamu.
Papa kamu yang buat ini semua.
Papa kamu yang bikin ini semua.
Tiba-tiba kamu gak jadi berangkat.
Mel sudah sampai ke Abu Dhabi.
Tiba-tiba kembali lagi ke Jakarta.
Akan membayar mahal ini semua.
Berapa banyak kerugian saya?
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
I'm.
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
i promise pangeran
Tante.
Kira kamu udah pulang.
Citra dari kantin tadi, Tante.
Lo balik jam berapa?
kamu udah pulang
Ya.
Bentar lagi sih kayaknya.
Terus juga dokter bilang.
Besok gue udah bisa pulang.
Akhirnya gue gak perlu lagi mikir-mikir.
Jam besuk buat sharing-sharing sama lo.
Ya udah kalau gitu sekarang mendingan kalian pulang dulu ya.
Biar putrinya bisa istirahat dulu.
Oh ya Rizky.
Putri ya?
biar putrinya bisa istirahat dulu
Hmm.
Rizky, Citra, Tante minta kalian rahasiakan kepulangan Putri ya.
Apa ibu gak mau kalau batu bata sampai tahu?
Terus dia bakal nekat jemput gue sama ibu di sini.
Pasti ibu sengaja lakuin itu.
Karena gak mau dapat masalah lagi sama Om Alex.
Kenapa Putri kelihatan gelisah?
Apa mungkin Putri lebih berharap kalau pangeran yang besok akan jemput dia?
Kok kalian pada diem?
Kenapa nggak dijawab?
Tante Nawang tenang aja.
Rizky sama Citra pasti bisa jaga rahasia dengan baik kok.
Yaudah, tante anterin kalian sampai depan ya.
Ya udah gue balik dulu ya, Put.
Gue pamit ya, Put.
Rizky, Tante bisa minta tolong ya kamu jagain Putri dari pangeran.
Maksud tante, tante itu gak mau Putri menderita karena dia nekat deket sama pangeran.
Aku bakal selalu jagain Putri dari siapa pun yang mau nyakitin dia.